Gue mau nyelengkat cowok ngelamun.
Ih, lo tuh yang apaan?
Bengong mulu dari tadi jalan dari situ ke sini.
Makanya gue tuh diperhatiin.
Ada gue, ada Karin.
Eh, asal lo tau nih, Sam.
Ayam tetangga di rumah gue itu mati gara-gara kebanyakan ngelamun.
Daripada gue pulang sendirian.
Kan mendingan ditemenin.
Toh yang seharusnya nemenin.
Juga gak peduli.
Kakak gak berhak ngelarang-larang aku buat pacaran sama siapa pun. Kakak.
kakak gak pernah ngelarang kamu pacaran
Tapi nggak seperti ini, Lan.
Kamu jadi orang asing buat keluarga kamu sendiri.
Prestasi kamu di sekolah menurun.
Itu gak baik buat diri kamu sendiri, Lan.
Aku tidak boleh kalah.
Aku tak mau Roman sedih.
Karena tidak bisa melihat orang tuanya saat menerima penghargaan itu.
Beribadah.
Kenapa setiap gue liat Roman sama Wulan berduaan hati gue masih sakit ya?
Kalau dia sama Roman tuh gak ada hubungan apa-apa.
Tapi gue liat mereka deket banget.
Mikir apa sih lu, Sam?
Apa susahnya move on sih?
Kenapa?
Bengong mulu dari tadi jalan dari situ ke sini.
Lo gak tau kan kalau gue menyelengkat lo?
Makanya gue tuh diperhatiin.
Ada gue, ada Karin.
Eh, asal lo tau nih, Sam.
Ayam tetangga di rumah gue itu mati.
Gara-gara kebanyakan ngelamun.
Ya enggak.
Masa gue mau nunjukin sesuatu sama lo gak mudeng sih?
Dasar cowok gak peka lo, Sam.
Ah, payah nih Sam.
Gue kan mau nunjukin kalau gue udah pakai salep dari dia.
Terus muka gue gak bengep lagi.
Eh, lo mau ke mana?
Tika, boleh gak gue sama Susan duduk di tempat lo?
Lo duduk di tempat gue.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kenapa gue harus tukeran tempat duduk sama lo ya?
Ya karena gue pengen deket-deket sama Pak Handoko.
Soalnya gue tuh pengen bikin puisi sama Pak Handoko.
Gue pengen belajar sama dia.
Kok tumben banget tuh minta tukeran tempat duduk sama gue pas pelajaran Pak Handoko?
Udah kenapa sih lo pindah aja, kebanyakan ngomong banget deh.
Pasti lo ada yang aneh-aneh.
Apaan sih aneh-aneh, sotoy banget jadi orang.
Gue tau nih Bel, pasti lo mau yang aneh-aneh.
lo tuh gak biasanya deh kayak gitu
Kayak gitu.

Pindah tempat.
Kalian kok duduk di sini sih?
Emang kenapa kalau gue duduk di sini?
Suka-suka gue dong.
Kepo banget sih jadi orang.
Aneh, kok tiba-tiba Bella sama Susan duduk di depan gue?
Jangan-jangan mereka ngerencanain hal yang buruk lagi buat gue.
Selamat pagi anak-anak.
Pagi, Pak.
Sekarang kalian kumpulkan semua buku dan masukkan ke dalam tas.
Kita mulai ulangan.
Si Sogi pergi ke Kenya.
Beli makanan di rumah si Tatang.
Selamat pagi semuanya.
Sri Pahan Pinogi Bastian datang.
Kenapa pada protes lo semua lo? Kenapa lo?
Mengejar burung ada layangan.
Aku bingung muka ketampanan.
Gue jelasin deh.
Minum sekuteng campur bala-bala.
Udah ganteng baik hati pula.

Teman-teman, gue punya kabar duka nih.
Temen gua kemarin habis masuk.

Gara-gara kelamaan nyelem.
Ini nih, main lama-lama nyelam nih bahaya.
Jadi dia tuh sama dua temennya tuh main lama-lama nyelam.
Ya kan teman yang pertama tuh nyelam.
Menit keluar.
Teman kedua nyelam.
Tadi pagi itu aku sama Rey gak janjian kok.
Dia yang tiba-tiba jemput aku ke rumah.
akhirnya dia nyelem kan
Nyelam 1 jam, 2 jam, 3 jam nggak keluar-keluar. Gak nanya. Ih, Darren kok gitu banget?
Jadi kepikiran Wulan ya? Kalau dia di
Kerjain lagi pas ulangan gimana? Mendingan gue cek deh.
Ke kelasnya. Mumpung guru.
Juga belum datang. Roman, mau ke mana kamu? Ini Pak, saya mau ke Toilet ada di sana.
Berarti kamu nggak akan ke toilet kan?
Apa ada yang lebih penting daripada pelajaran saya?
Udah, ayo masuk ke kelas.
Gagal deh gue cek Wulan di kelasnya.
Ada kertas di deket gue gak ya?
Awas aja kalau ada yang jebak gue lagi.
Lo nyariin apa sih?